Kuasa hukum AG yang kini berstatus anak yang berkonflik dengan hukum dalam kasus penganiayaan David Ozora ditangani Unit Perempuan dan Perlindungan Anak Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Pihak kuasa hukum AG datang untuk konsultasi peningkatan kasus status kliennya.
Kuasa hukum AG Magata Toding ini mengaku telah memberitahu AG tentang peningkatan status hukumnya.
Manggata Toding memastikan akan menghadirkan AG untuk diperiksa apabila diminta oleh penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya. Nanti kita lagi mau tunggu panggilan dari